Perkembangan teknologi finansial atau fintech di Indonesia semakin pesat dan kebutuhan terhadap aplikasi keuangan pribadi pun semakin meningkat.
Kini Anda tidak perlu pusing untuk memenuhi kebutuhan tersebut karena kini telah hadir aplikasi yang didesain khusus untuk membantu mengatur dan merancang keuangan pribadi.
Aplikasi dan website Staksindo resmi diluncurkan pada hari Sabtu tanggal 15 September 2016.
Staksindo menampilkan fitur manajemen keuangan, transaksi, serta laporan keuangan yang kerap dibutuhkan masyarakat zaman sekarang.
Aplikasi Staksindo ditemukan oleh Elaine Kusuma yang terinspirasi untuk meningkatkan tingkat literasi finansial di Indonesia.
Literacy is. So, and after learning how to about the business model and everything when I was in summer school, I thought to myself like, oh, what's the solution?
And then my solution was to make like an app.
A really simple app for people of any age, of any, like, and those who are in need, for them to learn financial literacy.
Pengguna Staksindo dapat memeriksa pencatatan transaksi, membuat anggaran, serta mengatur rencana keuangan.
Aplikasi tersebut pun didesain untuk menjadi user friendly sehingga dapat digunakan oleh pengguna awam.
Target kita adalah ibu-ibu dan para anak-anak yang belajar untuk mengelola keuangan.
Itu sangat potensial sekali menjadi target market kita.
Dan ke depannya kita harapkan semua orang aware akan pengelolaan keuangan.
Karena saat ini banyak sekali dari kita, tidak hanya ibu-ibu ya, semuanya itu kadang kita melupakan.
Wah, gampang saya pakai ingatan. Nah, dengan Staxindo itu kita nggak lupa lagi.
Selain dari itu, aplikasi Staxindo dilengkapi enskripsi yang ketat untuk menjaga keamanan dan kerahasiaan data pengguna.
Sehingga para pengguna tidak perlu khawatir saat mencatat pemasukan.
Dan pengeluaran mereka ke dalam aplikasi. When we first thought about the app, since we're managing people's
Financials, and that's really private for some people. The privacy is our main.
Concern, is our very main, is our top priority. So.
That's when we first programmed it, our first look is the privacy of people and.
How to like manage them to avoid hackers and everything.
Para pendiri aplikasi berharap.
Staxindo bisa berkontribusi bagi perekonomian dan industri fintech di Indonesia.
Saat ini aplikasi Staxindo dapat diunduh secara gratis di Play Store dan Apple Store.
Karmel Mursalim, Jakarta.